Mantan Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri Djohermansyah Djohan.
Mempertanyakan Undang-Undang Pilkada terkait penunjukan aparatur sipil negara sebagai penjabat kepala daerah oleh Presiden Joko Widodo.
Menurut Djohermansyah, kepala daerah dipilih secara demokratis, haram hukumnya ditunjuk oleh presiden.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Djohermansyah mengatakan kepala daerah yang dijabat sementara oleh ASN tidak punya legitimasi.
Karena tidak dipilih rakyat, sehingga dianggap tidak sesuai konstitusi.
Hal tersebut tercantum dalam pasal 18 ayat 3 dan ayat 4 Undang-Undang Dasar 1945.
Yang menyatakan kepala daerah dipilih secara demokratis.
Pakar otonomi daerah itu mengusulkan perubahan aturan transisi menuju Pilkada 2024.
Dengan memperpanjang masa jabatan kepala daerah hingga 2000.